Pemerintah Israel resmi menyatakan perang dengan kelompok Hamas Sabtu lalu.
Semakin bertambahnya jumlah korban jiwa maupun luka pun tidak terhindarkan.
Hingga Minggu waktu setempat, Kementerian Kesehatan Palestina menyebut
Korban tewas melebihi 400 orang, 78 di antaranya adalah anak-anak.
Di tengah kian gencarnya serangan balasan Israel,
Presiden Isaac Herzog bersumpah untuk memenangkan perang pada Minggu.
Sebelumnya, Perdana Menteri Benjamin Netanyahu bertemu dengan otoritas keamanan.
Untuk mendapatkan informasi terkini terkait situasi di Israel bagian selatan dan utara.
מעשה התועבה הזה, שהחל בעיצומם של שבת וחג, תוך
חציית קו הגבול והמשיך בתקיפת קו המחרשה הוא חטא בל יכופר. חטא שמובל.
לא רק בידי ארגון מחבלים רצחני, אלא בידי.
ציר רשע שבסיסו באיראן וגורמו
זרועותיו פועלות שוב ושוב לערער אותנו, את רוחנו, את ריבונותנו, את
מי שאנו כעם וכמדינה. אחיי ואחיותיי, אנחנו במלחמה.

Perang yang berkecamuk hingga menewaskan ratusan warga sipil.
Duta Besar Palestina untuk Perserikatan Bangsa-Bangsa, Riyad Mansour, pada Minggu mengatakan,
Serbuan Israel yang menyasar ke Gaza tidak akan mencapai tujuan.
Dalam hal ini menghancurkan kelompok Hamas serta keamanan pihak Israel sendiri.
Israel keeps saying.
The blockade and repeated assaults on Gaza.
Are to destroy Hamas.
Capabilities and
Ensure security. Clearly and expectedly.
It's blocking.
Blockade and assaults.
Accomplished means. Very much. We have copies for those who are interested.
Sementara itu, Perserikatan Bangsa-Bangsa mendesak Hamas dan Israel untuk menghentikan serangan.
Juru bicara kantor Komisi Tinggi PBB untuk Hak Asasi Manusia, Elizabeth Throssell, mengatakan.
PBB sebelumnya telah memperingatkan kedua belah pihak untuk mundur dari eskalasi yang tidak masuk akal.
Meningkatnya ketegangan antara Hamas dan Israel hanya akan menimbulkan korban jiwa serta pelanggaran hak asasi manusia.
Most densely populated places on Earth. Senada dengan PBB,
Mengambil sikap atas perang mematikan yang berkecamuk.
Melalui cuitan di akun X,
Kementerian Luar Negeri mendesak peperangan.
Antara kelompok Hamas dengan Israel segera dihentikan.
Pasalnya, konflik yang mulai terjadi pada Sabtu lalu itu.
Telah menewaskan banyak orang dari kedua belah pihak.
Indonesia juga sangat prihatin dengan eskalasi konflik.
Yang semakin meningkat antara Palestina-Israel.
Selain itu, Kementerian Luar Negeri juga berpendapat.
Akar konflik harus segera diselesaikan.
Sesuai parameter yang telah disepakati oleh Perserikatan Bangsa-Bangsa.